Tanaman padi sejumlah petani di Merauke roboh akibat diterpa angin kencang disertai hujan.
Akibatnya, petani harus melakukan padi lebih awal untuk menyelamatkan tanaman padinya.
Dan membuat petani merugi karena berdampak pada hasil panen.
Harapan sejumlah petani untuk mendapatkan hasil panen lebih baik dari tahun sebelumnya terancam sirna.
Jika sebelumnya petani mengalami gagal panen akibat serangan hama,
Namun kali ini sejumlah petani harus pasrah melihat tanaman padi mereka roboh.
Diterpa angin kencang yang kadang disertai hujan.
Tanaman padi yang rebah dan terendam air membuat buah padi menjadi busuk.
Bahkan ada yang tumbuh menjadi benih padi.
Kondisi ini membuat petani harus melakukan panen lebih awal dari biasanya untuk menghindari kerugian yang lebih besar.
Tak hanya itu, akibat tanaman padi rebah,
Petani juga harus melakukan panen secara manual.
Dan memakan waktu yang lebih lama dibandingkan dengan panen yang menggunakan traktor perontok padi. Habis itu padi semulai buah, angin kencang, ambruk. Belum padi belum tua.
Tidak, kalau berasnya bisa utuh itu ya masih bisa ini dijual.
Tapi kalau yang sudah hancur itu ya sudah, nanti itu yang bikin harga jatuh. Kalau yang sudah membusuk itu.
Kena angin, ketiup angin dulu.
Saya di sini sudah 15 hari mungkin.
Iya. Tapi langsung teleser langsung jadi padi.
Tapi kan kalau pakai combine kan satu hari saja toh.
Iyo, kalau satu kompen nggak sampai satu hari malah.
Sementara, harga jual beras di Merauke masih tinggi.
Harga beras paling murah untuk beras di kios pedagang mulai dari harga Rp17.000 per kilogram.
Untuk beras dengan kualitas medium.